Dugaan kong kali kong antara pihak eksekutif, legislatif, dan penegak hukum terjadi dalam kasus suap yang melibatkan penyidik KPK.
Nama Wakil Ketua DPR Aziz Syamsuddin terseret sebagai pihak yang diduga menjembatani terjadinya praktek suap.
Penyidik KPK pun telah melakukan penggeledahan di rumah dinas dan ruang kerja politisi Partai Golkar tersebut.
Dan untuk mengulasnya sudah bergabung bersama kami peneliti ICW Lalola Esther. Selamat malam, Mbak Lola. Selamat malam, Mbak Elvira. Mbak Lola, KPK
Masih mendalami peran Aziz Syamsuddin dalam pengamatan Anda, apakah benang merah
Sudah cukup kuat untuk membuktikan keterlibatan Aziz dalam kasus suap penyidik KPK ini? Ya, sebetulnya memang peran fasilitator tadi ya istilahnya itu memang agak tricky. Karena apa? Karena bisa jadi yang bersangkutan langsung dengan kasus yang sedang ditangani, tapi memiliki peran dalam memperlancar atau menentukan konstruksi perbuatan yang terjadi gitu ya, atau perbuatan yang dilakukan dalam hal ini antara Wali Kota Tanjung Balai dengan penyidik KPK.
Dalam hal tersebut memang kalau bicara dari sisi hukum masih bisa dikaitkan misal dalam pasal keturutsertaan.
Apa namanya, harus ada cantolan tentu saja dengan para pihak yang memang dalam hal ini melakukan perbuatan secara langsung.
Baik Wali Kota Tanjung Balai maupun juga penyidik KPK.
Jadi dalam konstruksi tersebut itu sudah harus KPK menindaklanjuti atau memperdalam sejak apa kemudian peran Aziz Syamsuddin dalam tersebut.
Karena kalau kita cek.
Dari background gitu ya, bagaimana kemudian ada Aziz Syamsuddin di situ, ya patut diduga karena yang bersangkutan dengan Wali Kota Tanjung Balai berasal dari partai politik yang sama.
Gitu ya. Jadi ada keterkaitan.
Peran wakil ketua DPR ini kan di badan legislatif, di pusat begitu ya, cukup krusial.
Dan pasti memiliki koneksi ke berbagai pihak.
Di luar tadi relasi yang disampaikan Mbak Lola, memiliki kesamaan partai politik dengan wali kota.
Bagaimana kemudian Mbak Lola melihat KPK seharusnya menilik lebih dalam lagi kemungkinan pihak-pihak ataupun nama-nama lain yang bisa muncul dalam kasus ini?
Justru itu yang menurut saya menjadi untuk diperdalam oleh KPK.
Karena memang power ya, atau kewenangan yang dimiliki oleh seorang wakil ketua DPR itu sangat besar.
Dan yang juga harus dipastikan bahwa dalam penanganan.
Perkara ini KPK harus kedap gitu ya.
Intervensi berbagai pihak, terutama memang kewenangan pusat.
Jadi justru ini jadi titik yang sangat krusial bagi KPK untuk membuktikan bahwa.
Satu, KPK masih bekerja secara independen, gitu ya.
kutip imun dari intervensi politik apa pun.
Karena pada akhirnya kita semua mengetahui bahwa.
Dan kewenangan seorang wakil ketua DPR itu sedemikian besar.
Dan ketika namanya kemudian dimunculkan gitu ya.
Hal ini Ketua KPK ketika konferensi pers kemarin.
Itu tentu memiliki signifikansi tertentu.
Gitu. Kemudian tersebut hal ini.
Harus dimunculkan ketika apa namanya.
Tentu itu juga.
Media publik itu menaruh perhatian lebih.
Jadi pada intinya ya tentu kita akan menunggu.
Sebagaimana dan sedalam apa.
Itu kerja mereka dalam menelusuri peran.
Pihak-pihak yang diduga terkait dengan perkara ini.
Mbak Lola, belakangan kemudian juga cukup terdengar begitu ya.
Ada isu bahwa ini ditarik ke ranah politis.
Ada permainan politik begitu.
Anda melihatnya murni saat ini terjadi masalah hukum?
Ada unsur-unsur lainnya yang diteliti berdasarkan pengamatan Mbak Lola?
Jadi kalau soal intervensi politik begitu ya.
Ini memang hal yang
Dalam arti dia akan sangat sulit untuk diidentifikasi dalam kacamata proses hukumnya.
Dia memberikan background.
Kemudian kuat dugaan yang dibangun atau konstruksi perkara yang dibangun.
Hukum itu tentu jadi hal yang penting.
Untuk diketahui oleh kita semua.
Dan terutama oleh KPK sebagai yang menangani perkara.
Dan soal tensi politik dalam penanganan perkara.
Dalam hal ini kasus korupsi di tangan KPK.
Ya tentu ini yang harus kita antisipasi.
Dan yang kedua.
Kita harus pastikan bahwa penanganan perkara ini.
Jauh yang.
Kemungkinan itu ada.
Tadi juga Mbak Elvira sudah sampaikan.
Seorang wakil ketua DPR.
Ya tentu koneksi besar.
Ya, kewenangannya pun walaupun tidak dalam konteks ya.
Dalam kapasitasnya sebagai wakil ketua DPR.
Tentu dia punya jaringan.
Dia punya kekuatan.
Pihak-pihak yang juga membackup.
Juga oleh KPK.
Bukan tidak mungkin.
Dalam penanganan perkara ini.
Kemudian ada hantaman yang harus dihadapi oleh KPK.
Salah satu adalah dalam.
Mungkin dari sekian kabar buruk yang selama ini menyelubungi KPK.
Ini kemudian jadi salah satu kabar baik.
Ketika nama Aziz Syamsuddin kemudian dimunculkan.
Agar perkara ini memang dikawal bersama.
Nama tersebut tidak hilang tiba-tiba.
Misalnya dari dakwaan.
Yang terjadi dalam kasus penanganan.
Kita tunggu bersama.
Kita kawal yang bersama.
Itu yang utama.
Mungkin perjalanan kasus masih cukup panjang.
Kita tunggu titik terang.
Dan pengungkapan secara tuntas oleh KPK.
mbak lola terima kasih
Sudah berbincang bersama kami di Newscast malam hari ini.